Masih di segmen ekonomi dan bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Satu lagi supermarket yang dikelola oleh PT Hero Supermarket dikabarkan akan tutup.
Supermarket Giant yang terletak di wilayah Lebak Bulus, Jakarta Selatan akan tutup akibat persaingan bisnis.
Penutupan ini menambah daftar cabang supermarket Giant yang ditutup.
Dilansir dari detik.com, sebelumnya Giant telah menutup 6 gerai lainnya di bulan Juli 2019.
Manajemen mengakui alasan penutupan gerai diakibatkan karena persaingan bisnis retail makanan yang semakin ketat.
Dan sebagai upaya perusahaan untuk bertahan dalam bisnis retail.
Dan berikut daftar gerai Giant Supermarket yang ditutup tahun 2019.
Sementara itu dilansir dari CNBC Indonesia tahun 2018 perusahaan juga menutup 28 gerai Giant.
Laporan keuangan perusahaan di tahun 2018 mencatat akibat restrukturisasi.
Hero merugi hingga mencapai 1,38 triliun rupiah.
Sehingga pada tutup buku tahun 2018, Hero mencatatkan rugi hingga 1,25 triliun rupiah.
Kinerja induk perusahaan Giant, Hero, hingga Juni 2019 masih mencatatkan pertumbuhan negatif.
Laba perusahaan atau laba bersih perusahaan.
Tahun 2019 bahkan anjlok.

Dari 34,3 miliar rupiah menjadi 7,9 miliar rupiah.